Banten wilayah selatan diguncang gempa berkekuatan 5,5 magnitudo di 22 km barat daya Lebak, Banten pada Minggu sore.
Sejumlah wilayah di Banten merasakan kepanikan akibat guncangan gempa yang terjadi dan belum ada laporan kerusakan.
Namun gempa tersebut tidak hanya dirasakan di wilayah Banten dan Sukabumi saja, bahkan hingga Jakarta dan juga Depok.
Gempa berkekuatan 5,5 magnitudo terjadi dengan kedalaman 12 km berada 22 km barat daya Lebak, Banten pada Minggu sore.
Gempa yang terjadi banyak dirasakan oleh masyarakat di Banten, tidak hanya di lokasi terdekat dengan titik gempa Bayah, Kabupaten Lebak, dan Sukabumi.
Bahkan gempa juga dirasakan cukup kencang di wilayah Tangerang, Jakarta, bahkan Depok.
Bahkan banyak warga Banten pada sore ini mengungsi ke tempat aman.
Saat gempa terjadi, yang dirasakan guncangannya sangat kencang.
Dua kali. Kencang, Pak? Alhamdulillah sih lumayan agak kencang. Nah, tadi itu pas lagi ngapain itu, Pak? Lagi nongkrong.
Terus kaget-kaget. Ya panik lah dikit lah. Mudah-mudahan nggak.
Terjadi apa-apa jadi Banten lah. Rasain berapa kali, Pak?
Rasain 3 kali, makanya di sini juga ada.
Perlombaan kan kita sempat nyari tempat yang.
Nyaman, tapi untuk saat ini kita lomba masih berjalan langsung. Sempat panik tadi, Pak? Sempat panik semua, sempat panik semua. Sempat ada bubar gitu, Pak? Ya, pada bubar kita kondisiin, peserta juga pada.
Belum ada laporan kerusakan akibat gempa yang terjadi pada sore ini.
Petugas gabungan SAR, BPBD, Basarnas, polisi, dan juga TNI masih melakukan pendataan di lapangan.
Termasuk mengamankan warga agar tidak panik dan tetap mengikuti himbauan petugas.
BMKG belum menginformasikan adanya gempa susulan.
Informasi terkini jumlah kabupaten dan kota terdampak guncangan gempa tidak berpotensi tsunami.
Ada apa ya?
Gempa muncul notif dari.
Pusatnya di mana sih Pak gempa sore ini?
Pusatnya di laut sih Pak, di 26 km barat daya Dibaya.
Dengan kedalamannya 12 km.
Kalau potensi, Pak?
Kalau dari informasi.
BMKG pusat tidak berpotensi tsunami, tidak berpotensi.
Kekuatannya 5,5 magnitude skala Richter. Kekuatannya
Terupdate baru terakhir yang tadi, Pak ya?
Iya, jam 17.